Video yang beredar di media sosial ini memperlihatkan.
Ulah seorang warga negara asing mengadang sebuah mobil.
Yang melintas di Jalan Damai Foresta BSD, Desa Sampora,
Kecamatan Cisauk, Kabupaten Tangerang pada Kamis pagi.
Pria yang diketahui berasal dari Sierra Leone.
Salah satu negara di Afrika ini bahkan nekat menaiki kap mobil.
Agar mobil berhenti.
Saat warga lain berusaha membujuk agar pria tersebut ke tepi jalan.
Ia justru menunjuk-nunjuk ke arah langit.
Sembari mengucapkan kalimat dalam bahasa asing.
Kepala Seksi Humas Polres Tangerang Selatan Ibda Galih Dwi Nuryanto.
Membenarkan kejadian ini berlangsung pada Kamis pagi.
Belum diketahui motif dibalik aksi pengadangan ini.
Untuk warga negara asing tersebut saat ini sudah dibawa oleh keluarganya pulang.
Meski demikian, dari keterangan pihak keluarga.
Pria berusia sekitar 44 tahun tersebut mengalami gangguan jiwa.
Kejadian ini masih dalam penyelidikan unit reskrim Polsek Cisauk.
Fahrul Rozi, Tangerang, Banten.